Berikutnya kerusuhan terjadi di rumah tahanan Raba Bima, Nusa Tenggara Barat pada Selasa sore.
Sebanyak 17 narapidana sempat melarikan diri dan 3 di antaranya hingga Rabu siang masih berstatus buron.
Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham NTB Hari Sukamto pada Rabu pagi mengatakan kerusuhan dalam Rutan Raba Bima.
Terjadi akibat ulah beberapa tahanan pengadilan yang ingin melakukan protes ke kejaksaan dan pengadilan karena telah berulang kali menunda jadwal sidang.
Keributan kemudian meluas dan berubah menjadi kerusuhan hingga merusak sejumlah fasilitas yang ada di dalam rutan.
Tak hanya itu, para narapidana kemudian memanfaatkan situasi kerusuhan dan menerobos penjagaan petugas jaga rutan yang hanya belasan orang untuk keluar dari dalam rutan.
Awali dengan rasa keadilan yang terusik, tuntutan keadilan yang terusik, dan terusik itu bukan pada pelaku.
Pelayanan di Rutan Rababima, tetapi tuntutan proses peradilan di tingkat kejaksaan dan pengadilan.